Selamat malam, Pak Rahman. Sugeng.
Juragan Dahlan. Den Ayu bener-bener cantik. Pantas aja Den Mardian tergila-gila sama Den Ayu.
Aku benar-benar bahagia, Mbok.
Rasanya sudah gak sabar lagi untuk menempuh hidup baru dengan lelaki yang aku cintai.
Aduh, yang sudah tidak sabar jadi pengantin.
Bopo kenapa melihat Farida seperti itu?
Bopo bahagia. Sebentar lagi.
Putri Bopo akan segera menikah.
Tapi Bopo terlihat sedih. Kenapa, Bopo?
Tentu saja Bopo sedih, Farida.
Karena kamu pasti akan meninggalkan Bopo.
Dan tinggal dengan suami kamu.
Farida tidak akan meninggalkan Bopo.
Farida akan tetap di sini untuk menemani Bopo.
Farida, istri yang baik itu adalah istri yang patuh dan tunduk pada suaminya.
Dan sekarang tanggung jawab Bopo sudah berganti, digantikan suami kamu.
Den Mardian. Tapi cinta dan kasih sayang Bopo akan selamanya untuk kamu.
Cinta pertama Farida adalah Bu.

Bopo akan selalu di hati Farida selamanya.
Terima kasih, Nak.
Sebentar lagi acara Midodareni dan seserahan akan segera dimulai, Farida.
Lebih baik kamu segera bersiap.

Jangan-jangan pernikahan Farida dan Mardian itu gagal kita lakukan.
Sudahlah, Bu. Ibu nggak usah berpikiran terlalu jauh.
Mardian itu tidak sakit.
Dia cuma sedang butuh istirahat.
Nanti pun dia akan siap untuk melaksanakan pernikahannya besok.
Sudah, ibu nggak usah lagi berpikiran buruk.
Tapi bukan hanya itu saja, Pak.
Di acara seserahan itu.
Pasti akan jadi guncingan para warga.
Lalu Pak Rahman dan Rosmina.
Pasti akan bertanya.
Kenapa Mardian tidak datang?
Kalau Mardian itu.
Sedang tidak enak badan.
Dan butuh istirahat.
Yang penting kan Mardian dan Farida.
Besok bisa menikah.
Dan Bapak yakin, Bu.
Setelah pernikahan ini.
Keadaan akan jauh lebih baik.
ibu sekarang cepat cepat siap siap
Kalian tidak perlu khawatir. Besok dia akan sehat.
Tentunya siap untuk melangsungkan resepsi pernikahan dengan Farida. Kami berharap sekali Den Mardian cepat sembuh.
Silakan masuk, ayo. Silakan masuk. Mbak. Oh, ya, monggo, monggo. Ayo, Bu. Babe! Mami! Aduh. Babe! Ada apa, Den? Ke mana Mami sama Papi? Kata juragan, Den Mardian sengaja tidak diajak. Apa? Kenapa dia tidak mengajakku? Kata juragan, Den Mardian sengaja tidak diajak karena butuh istirahat, Den, untuk pernikahan besok. Ah! Hei, siapa itu? Hei, siapa itu? Kenapa, Den? Ada apa? Ada penyusup. Beritahu semua penjaga. Cari penyusup itu. Cepat! Baik, Den, baik, Den. Hei, kamu! Bawa dia masuk ke dalam dan obati. Baik, Tuan. Kamu ikut aku cari penyusup itu.